Dan menanggapi keluhan masyarakat terkait kelangkaan gas LPG subsidi 3 kg, PT Pertamina mengaku ketersediaan gas LPG subsidi aman.
Hanya saja konsumsi LPG di bulan Juli 2023 ini meningkat akibat adanya libur nasional Idul Adha dan Tahun Baru Islam.
Pertamina berencana akan terus melakukan operasi pasar dan menyiapkan tambahan pasokan di sejumlah wilayah untuk memenuhi kebutuhan LPG masyarakat.
Selain itu, Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati juga mengatakan.
Ada ketidakcocokan data antara jumlah rumah tangga yang berhak mendapatkan LPG subsidi dan jumlah penjualannya.
Maka Pertamina akan bekerja sama dengan pemerintah daerah dan aparat penegak hukum untuk memastikan ketersediaan pasokan serta penyaluran LPG 3 kg tepat sasaran.